Daftar sekarang juga hanya di Vision Plus.
Ini vitamin supaya kamu lebih fit lagi.
Dan urusan administrasi.
Papa udah beresin.
Sekarang kita tinggal pulang aja.
Man, beresin atuh barang-barangnya Boy.
Semua sudah siap, Juragan.
Nah, gitu dong kompak.
Tapi, Ma, Pa.
Boy itu udah sehat, udah kuat jalan sendiri.
Kenal. Itu kan papa. Boy, Mama tuh gak mungkin salah lihat papa kamu.
Mama tuh udah hidup berapa tahun sama papa kamu.
Jempol kaki papa kamu aja mama merem juga tahu.
Pasti papa ini keluyuran sama cewek muda itu.
Kenapa harus cewek yang masih muda begitu lagi?
Udah, Ma, jangan nangis ya.
Mama jangan marah-marah dulu.
Boy itu yakin banget.
Itu motor kan baru beli, harusnya ngoncengin mama, bukan cewek muda.
Ya udah, mungkin mama salah lihat ya, sabar ya, Ma ya.
Mendingan mama gini aja deh.
Mama ke tempat administrasi, Mama tanya.
Tapi Mama gak salah lihat, Boy.
Iya, ya, nanti kita bahas.
Mau ditemenin Mang Diman ke depan?
Gak boleh nangis.
Oke. Misi kamu.
Ternyata teh cemburu bukan hanya milik orang muda ya.
Ya bener bae.
Buat atas nama Boy Irawan. Oh iya, sebentar ya, Bu.
oh iya sebentar ya buat
Ih, ditanyain. Boy itu gimana?
Ya Boy udah boleh pulang, Pa.
Lagi nunggu mama nyelesain administrasinya aja.
Kamu udah ngerasa sehat?
Udah dong, Pa.
Malahan Boy gak disuruh bawa obat.
Cuma disuruh bawa vitamin.
Papa tuh bangga banget sama kamu.
Apalagi waktu kamu di atas ring.
Kamu tuh ternyata.
Bukan hanya baik budi dan tidak sombong.
Papa banget tau.
Iya Pak, makasih Pak ya.
Mama tuh lagi cemburu.
Berarti beneran dong.
Kamu gak usah khawatir.
Kamu pasti akan tahu kejadian yang sebenarnya.
Kamu kenal papa banget dong.
Iya sih, Pa.
Sekarang Papa nyusul Mama dulu ke administrasi ya.
Makan ini dulu, Pak, biar cool, keren.
Anak motor kan sekarang?
Cool aja, Pak ya.
Depan mama, oke?
m segala b adjust langsam
Duh, Pa, kan Mama udah cerita waktu itu kan ke Papa.
Mama tuh gak pacaran sama dia. Gimana sih papa?
Waktu itu kan.
Pakai ini bisa, Bos?
Ini suami ibu?
Ya, sampai sekarang sih masih suami saya. Eh.
Ya, kalau papa mengkhianati cintanya mama yang selama ini tulus sama papa.
Ya buat apa lagi cinta dipertahankan?
Cerai itu paling dibenci sama Allah tahu.
Cerai itu bisa terjadi.
Pasti kan dua belah pihak. Berarti dua-duanya dibenci sama Allah tahu.
Kalau mama yang minta,
Ya mama aja sendiri yang dibenci sama Allah.
Kalau papa mah enggak.
Bahkan mungkin papa tuh dapat pahala.
Karena papa ngasih apa yang mama mau.
Harusnya dua-duanya dibenci.
Iya kan, Mbak, ya kan?
Kalau ini masa dia dapat pahala?
Kenapa permintaan cerai saya diturutin?
Berarti kan sama-sama gak dapat pahala dong.
Sama-sama dibenci dong.
Ma, ma.
Kok tetangga ini ikut ikutin?
Maaf Bu, Pak.
Ini rumah sakit, bukan tempat pengadilan agama.
Tuh, ini salah tempat, Ma.
Ini rumah sakit, bukan pengadilan agama.
Ih, dari tadi kita juga di rumah sakit.
Siapa bilang di pengadilan agama?
Ini ya.
terima kasih ya
Bukannya tadi papa mau nyusul mama di ruang administrasi?
Ini vitamin supaya kamu lebih fit lagi.
Dan urusan administrasi, Papa udah beresin.
Sekarang kita tinggal pulang aja, oke?
Man, beresin atuh barang-barangnya Boy.
Semua sudah siap, Juragan.
Nah, gitu dong kompak.
Tapi, Ma, Pa.
Boy itu udah sehat, udah kuat jalan sendiri.